Siapa bilang tata rias dan gaya busana pengantin tradisional tidak dapat diubah dengan gaya yang glamor dan elegan?
Nah, di tangan salah satu desainer ternama, busana pengantin ala etnik Bali berhasil dikombinasikan dengan unsur modern dan internasional.
Hasilnya, calon pengantin tampil lebih mempesona tanpa menghilangkan gaya tradisional.
Di tengah perkembangan dunia fashion dan tata rias, gaya busana dan tata rias Nusantara yang tampilannya berani.
Baik dari segi warna hingga corak busana dapat dikombinasikan secara glamor dan elegan.
Salah satu fashion designer sekaligus make up artist di Surabaya berhasil mengkombinasikan busana pengantin dan tata rias asal Bali dengan unsur modern dan internasional.
Untuk tata rias pengantin Bali yang biasanya lebih tajam pada bagian mata.
Diaplikasikan lebih ringan pada sudut mata.
Dengan balutan warna pada kelopak mata hitam, abu-abu, dan kombinasi warna emas dan hijau.
Membuat calon pengantin adat Bali tampil mempesona namun tetap glamor.
Sementara untuk busananya, ia kombinasikan dengan gaun internasional dan modern.
Di mana ikat pinggang dan corak gaun berunsur bunga dan kristal Swarovski.
Keunikan lainnya tertuang pada aksesoris rambut.
Yang biasanya bertabur bunga kamboja.
Diganti aksesoris bunga kamboja dari rambut.
Kali ini kan mereka Bali.
Sebenarnya kan kalau makeup Bali kan lebih tajam, cuman saya buat agak soft.
Tapi tetap ada sudut matanya supaya kesannya lebih modern, lebih internasional.
Kemudian warna-warna yang saya pakai juga smoky-smoky hitam ke arah kehijauan.
Kombinasi ini tidak hanya bisa diaplikasikan pada busana dan tata rias pengantin etnik Bali saja.
Busana Nusantara lainnya juga dapat diubah dan dikombinasikan tanpa menghilangkan karakter masing-masing daerah.